Sudah terlalu banyak kebohongan.
Gimana caranya aku jalanin pernikahan ini?
Kalau sama istri sendiri aja aku sudah tidak percaya.
Gue gak bisa diem aja dan biarin Nino jauhin gue kayak gini.
Sampai sekarang Nino belum buka chat gue.
Aku adalah ayah anak ini.
Sumpah demi Allah.
Aku akan bertanggung jawab terhadap anak ini.
Jadi aku minta tolong sama kamu.
Tolong kamu jaga kandungan kamu.
Karena kalau sampai kamu keguguran.
Aku sudah tidak punya alasan.
Gue yakin foto USG ini bisa bikin gue baikan sama Nino.
Saat Nino ngeliat ini dia pasti bakalan sadar.
Kita berdua akan baikan.
Kita berdua akan fokus sama anak ini.
Gue yakin Nino pasti bakal.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sayang.
Aku mau kasih lihat kamu sesuatu, sayang.
Aku kan udah bilang.
Aku butuh waktu untuk sendiri dulu.
Aku mau kasih lihat kamu sesuatu.
Ini aku taruh di bawah pintu ya.
Kamu udah lihat belum?
Aku udah boleh masuk belum?
Pasti Nino mau buka pintunya sekarang.
Ricky udah bilang.
Kalau dia cuma memfitnah Elsa.
Anak dikandung Elsa memang anakku.
Tapi sudah sangat sulit.
Aku percaya dengan Elsa.
Sudah terlalu banyak kebohongan.
Gimana caranya aku jalanin pernikahan ini?
Kalau sama istri sendiri aja.
Aku sudah tidak percaya.
Benar-benar keterlaluan.
Buat gue.
Kenapa mukanya sedih gitu?
Tadi aku habis bicara sama papa.
Menghargai keputusan kamu.
Papa mengerti sakit hati kamu. Papa.
Papa tahu sekali.
Kamu gak bisa memutus hubungan darah.
Antara Rena dan Nino.
Kalau nanti Rena udah dewasa.
Dia mau menikah.
Yang menjadi walinya harus ayah kandungnya.
Jadi Rena harus tahu.
Nino juga harus tahu.
Apa yang Papa Surya bilang itu benar.
Suatu hari ketika Rina nikah.
Karena saya bukan ayah kandung.
Jadi apa rencana kamu sekarang?
Kapan kamu mau cerita semuanya sama
Nggak tahu. Nggak dalam waktu dekat ini juga sepertinya. Aku maunya.
ngejelasin dulu ke rina
Tunggu sampai dia bisa memahami cerita ini sih.
Habis itu baru jelasin ke Nino.
Aku mau kita sekarang fokus aja sama Elsa.
Cari bukti Elsa.
Saya janji saya pasti akan cari bukti lagi.
Saya pasti akan jebloskan Elsa ke penjara.
Saya nggak mau ini keulang dua kali nih.
Orang yang gak bersalah.
Harus menanggung semua perbuatan Elsa.